Pembahasan RUU Pemilu kembali dilanjutkan hari ini untuk memutuskan 5 isu krusial yang tak kunjung menemui kata sepakat antar 10 fraksi DPR dengan pemerintah.
Sebelumnya rapat pansus RUU Pemilu dibatalkan karena ketidakhadiran Menteri Dalam Negeri.
Hingga kini ada 5 isu yang masih alot dibahas, yakni sistem pemilu, ambang batas parlemen, ambang batas pencalonan presiden, sistem konversi suara, dan alokasi kursi per dapil.
Dari kelima isu tersebut, ambang batas pencalonan presiden menjadi isu paling alot untuk diputuskan Pansus RUU Pemilu.
Pemerintah ini kan kalau menyampaikan opsi ini kan tetap pada prinsip landasannya konstitusional.
Dasarnya bahwa calon presiden itu diusung.
Diusulkan oleh satu partai atau gabungan partai politik.
Clear Undang-Undang Dasar.
Ada keraguan kalau diputuskan ini nanti akan ada calon tunggal.
Kemarin saja bisa 4 pasang seharusnya, tapi muncul 2 pasang karena yang lain mendukung.
Nah, ini ada opsi lain.
Ada usul 10-15, bagaimana?
Ada partai yang maunya nol.
Supaya bisa ikut pemilu.
Bisa ikut jadi calon presiden.
Itu kan sah-sah saja.
Sementara itu menurut Ketua Pansus RUU Pemilu Lukman Edi,
Dari hasil lobi antar fraksi DPR, sudah ada opsi paket yang akan menjadi titik temu kebuntuan terhadap 5 isu krusial tersebut.
Mulai kemarin semenjak ditunda.
Diberikan peluang oleh Pak Menteri karena Pak Menteri kemarin tidak hadir.
Untuk partai-partai kembali melakukan konsolidasi.
Ada proses konsolidasi hingga malam.
Hingga malam ada proses konsolidasi.
Dan sebenarnya secara teoretik sudah menemukan ada titik kemungkinan tawaran titik temu.
Tinggal kita menunggu ini para pimpinan-pimpinan fraksi, kapoksi-kapoksi untuk hadir di ruangan ini.
Kalau sudah tidak ada perbedaan lagi ya kita sudah bisa mulai rapat untuk mengambil keputusan.